Komandan Kogasma Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyatakan
Bila Partai Demokrat tak ingin adanya people power atau pergerakan massa pada pemilu 2019.
Seperti yang dihembuskan politisi senior PAN Amin Rais.
Menurut AHY, people power akan berjalan dengan sendirinya ketika masyarakat melihat adanya kecurangan pada pemilu.
Yang berlangsung secara masif, terstruktur, dan sistematis.
Ajakan People Power yang dihembuskan politisi senior Partai Amanat Nasional atau PAN Amin Rais.
Terus menuai pro dan kontra di kalangan elit partai politik.
Di kubu pendukung Prabowo Sandi sendiri terjadi perbedaan pendapat tentang ajakan People Power.
Yang terjadi bila adanya kecurangan dalam pemilu tahun ini.
Partai Demokrat tak setuju dengan adanya pergerakan massa atau people power.
Karena penyelesaian kasus sengketa pemilu bisa diselesaikan secara hukum yang ada.
Sementara saat ini kondisi negara tidak dalam keadaan genting, di mana berlangsung kerusuhan atau chaos.
Kalau saya melihat dari sisi tengah, bahwa ya tentu saja kita tidak perlu membesar-besarkan terlalu berlebih-lebihan.
Bahwa sepertinya negara kita ini dalam keadaan yang chaos, sehingga kita semua harus panik.
Tidak juga seperti itu, tapi juga dengan hati-hati saya terus mengingatkan kepada semua stakeholders.
Kepada penyelenggara pemilu, pemerintah Republik Indonesia, termasuk KPU, Bawaslu, institusi TNI Polri.
Dan lain sebagainya yang kita harapkan benar-benar bisa menjamin 17 April ini.
Dan pasca 17 April, Indonesia tetap stabil secara politik dan tetap dalam kondisi yang aman, damai, serta tertib.